Pertemuan ini.
Memulai karir sejak SMP tahun 1979, Heidi merasa perjalanannya sangatlah mulus.
Memiliki bakat sejak kecil, mengambil kelas bernyanyi di Bina Vokalia RRI.
Serta orang tua yang sangat suportif mengantarkan Heidi menjadi penyanyi yang matang.
Hal ini tentunya membuka jalan bagi Heidi untuk dilirik oleh label musik saat itu.
Berkarir di bidang tarik suara selama lebih dari 40 tahun.
Tentunya membutuhkan konsistensi kemampuan vokal yang baik.
Namun, Heidi mengaku tidak menjalankan latihan atau treatment tertentu.
Untuk menjaga kemampuan bernyanyinya.
Suaranya yang tetap stabil hingga saat ini.
Nyatanya memang dijaga dengan cara rutin bernyanyi.
Sehingga kemampuan vokalnya dapat terus terasah dengan baik.
Kebetulan memang Tante masih bernyanyi sih ya. Jadi.
Tante itu tidak stop, tidak stuck, stop gitu enggak.
Jadi di dalam jangka waktu yang panjang itu Tante masih terima job-job nyanyi gitu.
Memang rekaman Tante agak berkurang, tapi Tante masih eksis di luar.
Yang pemanasan khusus sih enggak ya, cuma tante rutin jogging aja.
Itu kan untuk jaga stamina sama jaga suara ya, nafas.
Jadi supaya tetap stabil, jadi nggak terlalu kelihatan kayak orang capek.
Kalau kita nafasnya nggak panjang kan nyanyi kayak orang capek.
Pada awal tahun 2023, hanya dalam rentang waktu 2 bulan saja.
Penyanyi yang sempat meramaikan aliran pop dangdut ini sudah mengeluarkan dua single terbaru.
Tak hanya itu, Heidi juga nyatanya masih eksis mengisi acara-acara off air.
Dan meramaikan kanal YouTube miliknya.
Heidi tak menampik bahwa perkembangan dunia musik.
Serta digitalisasi saat ini sudah jauh lebih maju dibandingkan saat ia masih belia.
Di tengah gempuran penyanyi baru yang terus bermunculan.
Tidak menyurutkan semangat Heidi untuk mempertahankan eksistensinya.
Ia percaya bahwa penyanyi era 80-90-an ditempa dengan jauh lebih keras.
Sehingga dapat terus bertahan dengan lagu-lagu yang memorable.
Dengan keadaan lagu-lagu zaman.
Sekarang bagaimana ya?
Paling tidak tante harus bisa mengikuti.
Tapi kalau untuk show, karena fans Tante dan para penonton ini kan.
Memang sudah mengenal Tante artis tahun 80-90-an.
Jadi mereka otomatis kalau minta tante nyanyi, otomatis ya dia minta dengan lagu tante yang

Heidi merasa tidak kesulitan untuk mengikuti tren musik saat ini.
Karena memang ia memiliki sejumlah fans yang terus bertahan.
Ia berusaha hadir mengeluarkan lagu-lagu bernuansa tembang kenangan.
Untuk mengobati kerinduan para pecinta musik tempo dulu.
Heidi Diana akan membawakan deretan lagu hitsnya pada Intimate Concert Senandung Rindu.
Kolaborasi event CNN Indonesia dengan label JK Record 3 Juni di Gandaria City Hall, Jakarta.
Tidak hanya itu, Anda bisa bergabung dan menyaksikan langsung penampilan.
Dian Piscesa, Obi Mesah, Meriam Belina, Chintami Atmanegara,
Marcel Siahaan dan Lucky Octavian di gelaran Senandung Rindu.
Jangan sampai kehabisan, dapatkan tiketnya di event.detik.com.
Raffis Arinugraha, Andi Angga Cita Kesuma.